Melalui ajang Broadcast Indonesia 2017, Canon memperkenalkan kamera cinema kelas profesional dengan kualitas gambar 4K, Canon EOS C200 dan EOS C700.
Canon C200 hadir dengan fitur unggulan, yaitu format Cinema Rollite.
Fitur ini memungkinkan para pengguna untuk menyimpan file dengan ukuran yang lebih kecil, namun kualitas yang tidak jauh berbeda dari format 4K.
Dengan keunggulan ini, Canon C200 ditujukan untuk Anda yang menginginkan video dengan kualitas yang bagus, namun ukuran file yang lebih efisien.
Selain itu, EOS C700 sebagai produk teranyar dari Canon di tahun 2017 ini memiliki spesifikasi terbaik di bidang sinematografi.
Dengan fitur global shutter dan rolling shutter, Anda dapat mengekspos seluruh sensor pixel sehingga menghasilkan gambar yang jernih tanpa distorsi.
Selain itu, Canon C700 ini memiliki resolusi hingga 4.5K.
Tapi yang istimewanya adalah kita punya yang namanya global shutter.
Jadi global shutter ini proses perekaman yang menyerupai sistem analog dulu, ya kan, dan itu udah diaplikasikan di kamera-kamera sinema high end.
Melalui kedua kamera ini, nampaknya Canon masih belum menyatukan antara kualitas gambar dan desain yang aerodinamis.
Walau sudah menggunakan spesifikasi gambar yang terbaik, namun desain yang cukup berat dan banyaknya tombol yang rumit membuat kamera ini lebih efektif.
Jika digunakan oleh kaum profesional.
Produsen kamera lainnya seperti Sony atau DJI masih terus berlomba menciptakan desain yang simple namun dengan kualitas yang setara.
Kalau di C700 ini top sih, satu frame itu benar-benar semua flashnya ketangkep.
Kalau misalnya produksi iklan mungkin saya pakai sih.
Tapi kalau dokumenter saya kayaknya enggak, soalnya berat banget.
Kalau buat iklan sih enak sih.
Kedua kamera ini rencananya akan dibanderol di Indonesia dengan harga 130.
Juta untuk EOS C200 dan 500 juta untuk EOS C700.
Ausirion Dholu, Jakarta.